Selamat pagi, Pak.
Permisi Pak, saya mau masuk kelas dulu nih.
Wih, siapa tuh?
Wih, cantik banget cuy.
Roman bikin baper banget sih.
Ih, apaan sih?
Roman tuh buat gue.
Masuk yuk.
Selamat pagi, Pak.
Permisi Pak, saya mau masuk kelas dulu nih.
Aku telat, aku telat.
Kamu sudah telat 2 menit.
Masuk lingkungan sekolah ngebut.
Baju seragam sekolah nggak dimasukin.
Si Roman dihukum sama Pak Guru di lapangan.
Lihat, lihat, lihat, lihat.
Saya janji nggak telat lagi. Saya janji nggak telat lagi. Saya janji nggak telat lagi. Saya janji nggak telat lagi.
Saya janji nggak telat lagi. Eh, Mas.
Jangan janji-janji doang, PHP lu. Oh, PHP lu. Dikit dong, kesian tahu. Apaan sih suka sih? Dia yang dihukum lu yang baper gimana? Kasih lagi.
Saya janji nggak telat lagi.
Saya janji nggak telat lagi.
Roman picisan.
yang dihukum yang baper
Saya janji nggak telat lagi.
sisi deh yaa
saya janji gak telat lagi

Saya janji enggak. Buku.
saya janji gak telat lagi
Selesai. Iya, Pak.
Permisi, Pak.
Tenang, tenang, tenang. Anak-anak.
Semuanya tenang. Silahkan, Bu.

Perkenalkan, nama saya Wulandari. Wulandari. Wulan Sop namanya. Tapi kalian bisa kok panggil saya Wulan.
Wulandari, sekarang kamu duduk sama.
Sama saya aja. Daripada Wulandari dimangsa sama mereka.
Sekarang Wulandari, kamu duduk sama Yasmin.
Ya. Iya, Bu. Makasih, Bu. Hai. Hai. Wulan. Yasmin.
Enggak.
Gratis apa jualan? Elah, free bro, buat lo free alias gratis. Tapi kayaknya ada yang
Habis diterima nih Mas Stella nih.
Tadi yang gue lihat di lapang.
Ini kantin sekolahnya.
Kita datang ya.
Dia bakal lawan anak kelas lain.
Lo datang ya.
Kan gue jadi tambah semangat.
Terus menang deh.